Pelayanan itu meliputi pijat, cek kesehatan, dan makanan gratis.
Rian Fernando di Agung Yuljarto.
Biasa sampai episode 100 lah gue pantun ya.
Untuk terus menggencarkan vaksinasi booster.
Iya, mungkin karena kalaminya juga di basket kali ya.
Termasuk anaknya sering sakit, batuk pilek, bapaknya masih merokok gitu loh ya.
Belum ada aturannya atau memang
Jadi memang ini balance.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
Dengan kondisi global yang masih sangat fluktuatif seperti ini, Pak.
Sawah yang digunakan untuk mengusir burung di sawah.
Bagi Anda yang ingin mendengarkan secara menyeluruh wawancara itu.
Sejak usia 30 tahun ke atas gitu.
Dibandingkan dengan sumber energi tidak terbarukan.
Tapi kita sesuaikan dengan kondisi perkembangan sekarang.